Pemirsa, es campur merupakan salah satu menu takjil favorit saat berbuka puasa.
Berbagai varian membuat es campur digemari banyak orang.
Nah, di Bandung ada satu es campur yang sudah ada sejak tahun 19.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Di bulan Ramadan, setiap menjelang maghrib, tempat berjualan takjil selalu ramai.
Salah satu menu takjil yang dicari oleh warga Bandung adalah es campur.
Selama bulan Ramadan, penjual es campur ramai menjajakan dagangannya di pinggir jalan.
Es campur merupakan minuman yang terdiri dari berbagai macam buah.
Berbeda dengan es buah biasa, es campur biasanya memiliki bahan tambahan lain seperti susu manis dan sirup gula.
Rasa yang segar membuat warga memilih es campur sebagai menu buka puasa.
Itu biasanya es buah sama es kelapa ada.
Ya, seger buat buka.
Paling es buah, sop buah, terus yang manis-manis.
Soalnya ya itu sunnah Nabi kan, nyari yang manis dulu.
Salah satunya adalah es campur Pak Oyen.
Es campur Pak Oyen mulai muncul sejak 1962 saat didirikan oleh penjual es koteng dan es campur Basar Sujana.
Saat ini es campur Pak Oyen sudah memiliki beberapa cabang di Kota Bandung.
Cita rasa yang tidak berubah hingga saat ini menjadi kunci tetap bertahannya.
Saat ini kedai Pak Oyen sudah dipegang oleh generasi kedua.
Anaknya Acep Dudi melanjutkan usaha ayahnya.
Kalau buah-buahan sama, semuanya bisa dihasilkan di mana saja.
Di pasar terdekat pun ada gitu banyak.
Cuma yang membedakan adalah gula sirupnya aja sudah. Betul.
Mayoritas pembeli es campur Pak Oyen menyatakan rasa es campur Pak Oyen berbeda dengan es campur biasanya.
Soalnya enak, beda sama es campur yang lain.
Bedanya kayaknya isinya kali ya gitu, sama rasanya juga beda sih.
Cara pembuatan es campur Pak Oyen sama dengan es campur lainnya.
Bahan-bahan seperti es serut, buah alpukat, kolang kaling, kelapa muda, sirup gula, acar Cina, dan irisan buah nangka.
Terakhir, susu kental manis untuk menambah cita rasa.